Seorang tersangka pembobol mesin ATM ditangkap petugas Satlantas Polres Serang Kota yang sedang berpatroli.
Tersangka dibawa ke markas Polres Serang Kota guna menghindari amukan massa yang sedang berkumpul di lokasi kejadian.
Rekaman video yang diambil warga ini memperlihatkan petugas Satlantas Polres Serang Kota.
Yang mengepung ruang mesin anjungan tunai mandiri di Jalan Ahmad Yani, Kota Serang, Banten.
Modus pembobolan ATM tersebut terbilang baru.
Para tersangka sebelumnya melakukan transaksi tarik tunai dengan menggunakan kartu ATM pribadi.
Namun saat mesin ATM sedang memproses transaksi, mereka memutus aliran listrik.
Sehingga CCTV di lokasi tidak dapat merekam tindakan pelaku.
Hal ini juga membuat mesin ATM mati dan proses transaksi berhenti.
Sehingga saldo dalam kartu ATM milik pelaku tidak terpotong.
Setelah mesin ATM mati, tersangka yang mengganjal kartu ATM dengan tongsis.
Yang dimodifikasi langsung mengambil uang yang dikeluarkan dari mesin.
Sesuai dengan nilai nominal transaksi yang dilakukan.
Cuma ada orang masuk aja kan, saya ngeliat dari sana.
Ada yang matiin NCB, terus masukin tonsis aja udah.
Terus apa yang dilakukan, Bang?
Itu sempat manggil anggota yang melintas ya, Bang?
Yang duduk sini ya.
Setelah itu baru ditutup pintunya sama anggota itu.
Jadi sempat terjadi dorong mendorong.
itu dorong dorong keluar

sekarang ini mah tahan
Kalau pelaku ada berapa orang, Bang, kemarin? Pelaku di dalam ada satu, di sini.
Petugas yang sedang berpatroli mendapat laporan dari seorang warga.
Tentang tindak kejahatan pembobolan ATM yang dilakukan dua pria.
Khawatir para tersangka membawa senjata api.
Anggota Satlantas Polres Serang Kota langsung menghubungi anggota lain.
Untuk mengepung mereka.
Saat ditangkap, tersangka telah berhasil mengambil uang tunai dari mesin ATM.
Rp1.250.000. Ini modus teridentifikasi, ini modus baru di dunia pembobolan.
Jadi ada apa namanya pada saat mereka melakukan aksi ini menggunakan ATM-nya juga sendiri.
Kemudian pada saat melakukan penarikan, pada saat mesin itu berproses,
Kemudian sumber listrik dimatikan.
Tersangka dan sejumlah
Alat bukti serta uang hasil kejahatan dibawa ke markas Polres Serang Kota.
Untuk menghindari amukan massa yang berkumpul di sekitar lokasi kejadian.
Sementara itu, satu tersangka lain melarikan diri.
Namun polisi telah mengantongi identitasnya dan sedang melakukan pengejaran.
Adi Mazda, Serang.